Rob kembali melanda Pelabuhan Tanjung Mas Semarang pada Jumat dini hari.
Namun tidak seperti biasanya, genangan rob makin meninggi dan hingga pukul 8 pagi.
Bahkan ketinggiannya mencapai hingga 1 meter.
Meski mengganggu aktivitas para pekerja dan industri,
Genangan rob tidak sampai melumpuhkan aktivitas bongkar muat pelabuhan maupun kegiatan ekspor impor.
Dari jam 3 udah luber, dari tanggul udah mulai luber itu jam.
3. Terus jam 3:30 udah mulai masuk di trotoar itu, di loket, masuk ke dalam loket.
Saran jam 4.
Nah, ini udah mulai turun.
Ini Kalau jam segini udah mulai turun. Surut ya, Mas?
Tadi saya masuk piket, udah sampai di batas trotoar ini.
Ada info tanggul jebol apa enggak sih, Mas?
Untuk saat ini belum ada untuk tanggul jebol.
Kemungkinan nggak ada, soalnya ini kan cuaca iklim aja.
Inilah kondisi Sungai Meduri yang berada di perbatasan Kota.
Pekalongan dan Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Akibat tingginya rob di pantai utara Pekalongan membuat air laut masuk hingga ke sungai.
Dan melimpas ke arah permukiman warga di dekat bantaran sungai pada Jumat dini hari.
Sejumlah warga pun kaget dan panik dengan datangnya rob sebelum subuh tersebut.
Seperti yang dialami oleh Miftahul Huda, warga Tirto Pekalongan ini.
Panik banget sih. Panik. Soalnya baru bangun, tahu-tahu.
Iya, harus masuk gitu.
Kita aja kan.
Nggak tahu, habis sholat subuh, tahu-tahu kok nggak hujannya nggak deras, tapi kok airnya masuknya deras sekali. Berarti kan sungainya meluap.
Sempat evakuasi anak-anak atau?
Sempat udah ditempatkan yang lebih aman di Kerabat itu. Hmm, ya.
Banjir limpasan rob yang terjadi di Kota Pekalongan terjadi di dua kelurahan.
Yakni Kelurahan Panjang Wetan, Kecamatan Pekalongan Utara, dan Kelurahan Tirto, Kecamatan Pekalongan Barat.
Sejumlah warga Tirto mengungsi di aula Kelurahan Tirto.
Selain di Kota Pekalongan,
Banjir limpasan rob juga terjadi di Kabupaten Pekalongan.
Yaitu 8 desa di 3 kecamatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.